Ratusan civitas akademika dan pegawai Biro Rektor Universitas Sumatera Utara.
Menjalani swab tes COVID-19 di Rumah Sakit USU, Jalan Dr. Mansur, Medan, Senin.
Pemeriksaan swab tes COVID-19 dilakukan RS USU setelah Dokter USU Profesor Runtung Sitepu.
Diumumkan terkonfirmasi positif COVID-19 pada Minggu.
Rektor menjalani swab test setelah Wakil Rektor 1 USU Rosmayati Tanjung dinyatakan positif COVID-19.
Wakil Rektor 1 diduga terpapar dari suaminya yang juga salah seorang guru besar di USU, Profesor DBN.
Mereka yang menjalani swab test COVID-19 merupakan orang yang punya riwayat kontak erat.
Dengan Rektor USU dalam 14 hari terakhir.
Kontak erat adalah orang yang pernah kontak langsung atau bersama dalam ruangan yang tak bersirkulasi.
Dalam waktu cukup lama.
Makanya telah dilakukan tracing internal dan dari hasil-hasil tracing itu.
kita mencari penyelesaian
Kita anjurkan kepada yang bersangkutan masing-masing untuk dilakukan pemeriksaan.
Selain para pejabat dan pegawai di Biro Rektor, peserta swab test adalah sejumlah tokoh masyarakat.
Yang kontak erat dengan Rektor USU saat peninjauan ujian masuk ke perguruan tinggi pada 5 Juli lalu.
Swab test juga dijalankan pada para wartawan yang saat itu melakukan liputan.
Jadi saya pikir ini adalah hal yang biasa ya untuk meningkatkan kewaspadaan.
Dan mudah-mudahan hasilnya negatif lah.
Sebenarnya lebih untuk kepada jaga-jaga ya, karena secara ingatan saya yakin saya tidak ada bersentuhan dengan Pak Rektor.
Kemudian selama peninjauan itu kami beda mobil, saya di mobil yang khusus wartawan, Pak Rektor di mobil khusus pihak rektorat.
Meski ada tes swab, staf di Biro Rektor USU tetap melaksanakan kegiatan administrasi sambil menunggu hasilnya.
Pegawai yang positif COVID-19 akan diliburkan untuk menjalani isolasi mandiri. Agus Supratman,